Serumah dengan sapi menjadi pemandangan biasa di Desa Gunung Sari.
Kecamatan Kaliori, Kabupaten Rembang, Jawa Tengah.
Sejak puluhan tahun lalu, penduduk desa yang mayoritas petani.
Memelihara sapi di kandang bagian belakang rumah mereka.
Memelihara sapi dianggap menjadi tabungan dikala membutuhkan dana darurat.
Seperti saat anak mereka masuk sekolah.
Atau kebutuhan mendesak sehari.
Hari.
Namun, pada umumnya warga belum mengetahui bagaimana cara budidaya sapi yang baik.
Agar menghasilkan sapi potong yang sehat, gemuk, dan bernilai jual yang tinggi.
Karena semuanya masih dilakukan dengan apa adanya.
Melihat potensi peternakan yang besar di desanya.
Membuat Sahid, putra daerah asli Rembang, tergerak untuk mempelajari budidaya sapi.
Kemudian berinisiatif untuk mendirikan kelompok ternak.
Pak Sahid, kelompok Tani Ternak Mekarjaya, Pak.
Boleh dijelasin latar belakangnya Bapak membentuk KTT ini seperti apa, Pak?
Yang pertama yaitu tentang melimpahnya jerami atau limbah padi.
Yang kedua yaitu masyarakat Gunung Sari atau di sekitar kita itu banyak yang memelihara sapi.
Persennya itu memelihara sapi.
Yang ketiga mungkin dalam pemeliharaannya sebagai tabungan.
Dari kebiasaan itu kita ubah mindsetnya.
Jadi yang dulunya untuk tabungan bisa untuk bisnis.
Yang dulunya jerami itu banyak terbuang, bisa dimanfaatkan untuk pakan sapi.
Bapak kan udah berjuang dari tahun 2008 ya Pak ya, sampai sekarang.
Apa sih Pak yang kegiatan apa saja yang sudah dilakukan dan membina mereka itu gimana?
Sulit nggak sih, Pak?
Ya sebenarnya dikatakan sulit ya sulit.
Tapi ya itu merupakan apa istilahnya.
Ya di masyarakat kayak gitu lah, Mbak.
Tapi ya syukur alhamdulillah bisa berjalan, Mbak.
Untuk kegiatannya yaitu ada pembibitan dan pengemukan.
Untuk pembibitan sendiri yaitu memelihara sapi betina untuk dibuntingkan, untuk diambil anakan sapinya.
Jadi hasilnya itu anak dari sapi itu baru dapat hasilnya.
Untuk penggemukan sendiri, kita membeli sapi yang siap digemukkan selama 4 bulan.
Setelah gemuk kita jual.
Dan itu dapat untung, Mbak.
Nah, pembinaannya dari KTT sendiri kepada setiap warga itu apa aja, Pak?
Supaya akhirnya sapinya bisa berhasil dan bisa memiliki nilai yang tinggi gitu.
Ya seperti misalkan kita ajak kumpul, kita adakan pelatihan sama dinas.
Kita kasih pengertian bahwa cara bagaimana untuk memelihara sapi yang benar, bagaimana ngasih pakan yang benar.
Ada kesulitan tertentu nggak sih, Pak?
Karena mungkin kan yang tadinya mereka mungkin bertani.
Ternaknya hanya satu dua gitu.
Terus sekarang harus mungkin menjadi fokus pekerjaan mereka adalah sekarang sapi mungkin ya Pak? Iya, benar. Gimana ceritanya Pak?
Kesulitannya memang untuk kelompok kami yaitu mungkin dari segi pakan.
Pakan dia punya asumsi bahwa kadang pakan itu sekedarnya.
Tapi ini harus diubah dengan pakan yang sesuai dengan apa istilah porsinya.
Sesuai dengan aturan.
Yang kedua mungkin masalah bakalan atau pembibitan.
Kadang yang menentukan dari penggemukan itu kan dari bakalan juga.
Bakalan harus benar-benar memang pas.
Atau benar-benar memang bisa digemukkan supaya dapat untung tadi, Mbak.
Sahid mengawali usaha ini bukan tanpa pengorbanan.
Setelah perusahaan mebelnya jatuh.
Keluarga sang istri memberi dukungan investasi untuk beternak sapi.
Agar Sahid dapat mengembangkannya.
Namun jalan yang dilaluinya tidak selalu mulus.
Sapi yang dimilikinya justru berkurang tak bernilai.
Karena kurangnya pengetahuan dalam perawatan serta pembudidayaan sapi.
Tekadnya yang keras membuat Sahid belajar dan rajin mengikuti pelatihan.
Dari Dinas Pertanian dan Peternakan Rembang.
Ia juga belajar di peternakan besar di Pati.
Hingga praktek lapangan ke rumah tetangga yang sedang mengurusi sapi.
Kegigihannya mulai membuahkan hasil pada 2008.
Dengan dukungan dari para warga serta Dinas Peternakan,
Sahid kemudian memberanikan diri untuk membentuk kelompok tani ternak Mekarjaya di desanya.
Ngurus sapi ini kan nggak mudah ya Pak ya.
Juga biayanya kayaknya tampaknya banyak gitu ya Pak ya.
Pakannya sapi ini tuh dari mana dan apa saja sih tips-tips untuk mereka bisa memberikannya dengan benar gitu?
Khususnya dari Konsentrat itu kita menjalin kemitraan sama Pak Tomo.
Bahwa pakan konsentratnya itu dipinjami selama 4 bulan selama satu periode panen.
Untuk hijauannya, Mbak.
Itu kita kebanyakan di ternak kelompok kami itu pada nanam rumput sama jagung.
Otomatis kan kita nggak beli kalau kita punya tanaman sendiri.
Sedangkan konsentratnya baru kita totalan itu kalau setelah panen.
Panen kita punya hutang berapa nanti dipotong.
Kita jual sapi, kita potong, dipotong gitu, Pak.
Nah, sampai akhirnya nanti sapi ini harus mencapai berat 1 kilo per hari ya Pak ya?
Terus kemudian ada proses penimbangan.
Boleh diceritain Pak, proses-prosesnya hingga sampai sapi itu siap dijual gitu.
Prosesnya yang pertama mungkin sapi masuk kandang itu kita timbang.
Dalam arti kita punya standar bahwa sapi itu awalnya itu bobot berapa. Nanti setelah itu satu bulan kita timbang kenaikannya berapa.
Apabila nanti tidak nyampe 1 kilo, berarti ada yang salah, mungkin pakannya atau bakalan sapinya.
Berulang kali kita timbang sampai 4 bulan.
Setelah 4 bulan.
Kalaupun misalkan sapi itu masih.
Perkembangannya masih 1 koma, kita lanjutkan lagi, Mbak, ke bulan kelima.
Tapi kalau udah menurun, cepat-cepat kita jual.
oh lebih baik dijual ya justru ya
Iya.
Daripada kita.
Nanti kan kalau misalkan kita pertahankan, otomatis dari kenaikan berat badan sama pakannya malah lebih banyak pakannya.
dari biaya operasionalnya lebih banyak
Berhasilnya, ya.
Tapi cara perhitungan sapinya sendiri, Pak.
Sampai akhirnya bisa dirasa menguntungkan bagi warga.
Per kilonya berapa, siapa yang menentukan harga itu gitu?
Yang jelas untuk per kilonya itu ditentukan dari pasar, Mbak.
Pasar dalam arti kan kita lihat situasi keadaan di pasar.
Kalau misalkan pasar naik, otomatis juga kita naik.
Otomatis kita juga lebih untung.
Tapi kalau pasar misalkan turun ya otomatis mau nggak mau harga kita turun.
Terus untuk khususnya petani kita.
Timbangan, Mbak.
Jadi jual timbangan.
Tidak jual tafsiran.
Kebanyakan sapi kan ya jelas.
Kebanyakan sapi kan dijual tafsiran.
Tapi untuk petani di sini lebih senang ke timbangan.
Jadi 1 kilo berapa rupiah gitu.
Untuk yang sekarang sendiri berapa rupiah per kilonya, Pak?
Kemudian dihitung dengan biaya operasional dikurangi berapa?
Dikurangi katakan misalkan sehari itu untuk biaya operasional 25 lah itu.
Berarti selisih dari itu.
Keuntungan dari petani.
Memelihara sapi memang butuh ketekunan serta modal yang besar.
Mulai dari memilih bibit atau bakal sapi yang baik.
Agar bisa dilakukan inseminasi buatan dan menghasilkan anakan sapi.
Semua ilmu tentang perawatan dan budidaya sapi.
Bisa dipelajari oleh warga di kelompok tani ternak ini.
Tak terkecuali ibu rumah tangga yang ditinggal suaminya merantau.
Merawat sapi tentu saja dapat menjadi alternatif mata pencaharian bagi mereka.
Punya sapi berapa, Bu?
Punya tiga ya.
Biasanya yang ngurusin siapa, Bu, sehari-hari sapinya?
Kok bisa, Bu? Tahu dari mana cara-caranya, Bu?
Bapaknya, ya. Bapaknya emang ke mana, Bu?
Merantau ya, merantaunya ke mana sih, Bu?
Kalimantan ya. Kerja apa di sana, Bu?
oh kerja bangunan
Kesadaran PNS.
Waktu itu kenapa tertarik ikut bergabung, Pak?
Untuk tambah penghasilan.
Penghasilan ya. Memang terlihat gitu kalau wah kayaknya ini menghasilkan. Iya.
Usaha sapi kan keuntungannya kan jelas.
Walaupun sedikit tapi jelas.
Tur gampang dijadikan uang.
Paling 2 bulan, 3 bulan kita jual dapat uang.
Dan kadang-kadang nggih niku napa?
Untuk resiko sedikit.
Kalau rata-rata satu sapi.
Bersih bisa satu sapi 500.
Tapi kalau kebetulan juga bisa melebihi.
Intinya rata-rata 500 lah satu sapi.
Kalau punya 6 kan paling nggak kita satu bulan kan bisa 3 juta.
Jadi punya tambahan penghasilan 3 juta per bulan.
Anggota kelompok tani ternak merasakan langsung perbedaannya.
Setelah adanya pembinaan dari kelompok tani ternak dan juga dinas peternakan.
Anggotanya kini mampu memiliki banyak sapi.
Serta dapat merasakan perputaran roda bisnis desa yang berjalan semakin baik.
100 juta, Mbak.
Yakin bisa cair, Pak?
Ya insya Allah lah.
Kelompok Tani Ternak Mekarjaya memiliki aturan yang disepakati bersama.
Salah satu contohnya adalah rutin menghadiri pertemuan kelompok di rumah Sahid.
Di sini mereka berkumpul untuk membahas dan mengevaluasi setiap permasalahan yang dihadapi oleh anggota.
Selain itu, mereka juga diwajibkan untuk membayar iuran pokok sebesar Rp500.000.
Serta mendapatkan fasilitas jatah meminjam di koperasi sebesar Rp500.000.
Memelihara sapi memang membutuhkan modal yang besar.
Sahid juga mencoba untuk memanfaatkan keberadaan KUR atau kredit usaha rakyat.
Ia berusaha untuk membantu dan memfasilitasi anggotanya agar mudah dalam mendapatkan pinjaman modal ini.
Nggih mboten susah.
Wilayah Gunung Sari malah.
Masalahnya kan sudah banyak sekali yang ikut program KUR.
Dan kenyataannya berhasil, bisa malah menular ke teman-teman lingkungan.
Bukan cuma satu desa, tapi malah bisa menular ke beberapa desa.
Dari program KUR untuk program penggemukan sapi saya kira paling mudah.
Kalau kita mau mengembalikan.
Napa niku termasuk pokoknya.
Tinggal jual sapi langsung kebayar.
Nggih.
Ya insya Allah lah, namanya orang usaha kan.
Siapa tahu nanti bisa cair ya.
Insya Allah pengunjungnya kan lebih banyak kan gitu.
Kalau cuma sedikit kan tanggung, Mbak.
Ya itu ide saya sendiri, Mbak. Kan.
Mas saya kan sudah istilah sudah lancar.
Usahanya kan sudah tahu seluk beluknya.
Saya ingin ditemani caranya gimana, pengajuan berkas-berkas gimana.
Saya lihat kan semua kelompok Mas Said kan sukses semua.
Saya kan ini kan baru masuk anggota lah gitu.
Jadi pengen ikut mengikuti.
Iya, kepengen namanya orang kerja kan, yang mana yang ada hasilnya itu kan nambah-nambah perekonomian lah. Gitu.
Baik anggota kelompok tani ternak Mekarjaya maupun warga desa Gunung Sari.
Nampak tidak sulit mendapat kucuran dana dari KUR.
Karena dari awal memang ditekankan oleh Sahid.
Agar selalu tertib membayar angsuran jika sudah mendapatkan uang hasil menjual sapi.
Cerita sukses kelompok tani ternak Mekarjaya ini juga sampai ke telinga sebuah BUMN semen.
Bapak ngomong ada program CSR juga dari perusahaan, Pak. Ya, ya. Apakah itu bentuknya gratis gitu, Pak?
Atau memang ada bentuk pinjaman gitu sehingga harus dikembalikan oleh warga?
Oh, itu untuk pinjaman, Mbak. Kita harus pinjam, kita ngajukan proposal, juga ada jaminan, Mbak.
Oh, berarti kalau kita tahu itu kan perusahaan BUMN ya Pak.
Di bidang semen ya Pak ya.
Dengan adanya situasi yang kemarin kita tahu mereka mau buka pabrik.
Rembang petaninya kurang setuju, ada pengaruh nggak buat petani di sini atau peternak di sini dengan menerima pinjaman tersebut gitu?
Ya, pengaruhnya kita jadi was-was.
Jangan nanti kalau pabrik semen ini ditutup, ya otomatis kita juga dari penghasilan atau kegiatan beternak kita jadi berkurang.
Jadi jangan sampai nanti pabrik ini ditutup untuk masyarakat sini.
Supaya kita bisa aktivitas, kita bisa dapat CSR-nya, kita bisa dapat keuntungannya.
Masalahnya kita butuh.
Sebenarnya petani kan juga yang simple lah, Mbak.
Kita bisa usaha dapat untung.
Kita bisa hidup.
Tapi dari yang paling membantu mana nih Pak?
KUR atau kemudian CSR program seperti ini, atau memang berharap ada investor baik itu institusi ataupun pribadi yang bisa makin mengembangkan para peternak atau petani ini?
Kalau rata-rata dari petani sini memang berharap ada investor yang masuk.
Dalam arti memang udah ada semen, ada gor.
Tapi alangkah baiknya ada lagi, Mbak.
Jadi yang punya sapi 3 bisa 5 bahkan 10.
Makin lebih banyak lagi berkembang biaknya ya.
Makin banyak makin baik, Pak.
Masalahnya modalnya itu nggak sedikit kalau sapi.
Keuntungan memelihara sapi tidak terbatas pada penjualan sapi ke penampung besar di Pati.
Banyak yang bisa dimanfaatkan.
Salah satunya kotorannya.
Sapi itu kayaknya kalau saya lihat dari mau awal dia tumbuh sampai akhir banyak yang bisa dimanfaatkan.
Termasuk katanya memanfaatkan menjadi biogas juga untuk teletongnya Pak ya.
Nah, itu boleh ceritain, Pak?
Kalau sapi itu ada biogas, ada kompos.
Kompos itu untuk pupuk, biogas itu untuk masak atau lampu.
Selama ini di kelompok kami dua-duanya bisa dimanfaatkan untuk biogasnya khususnya.
Yaitu dari prosesnya kotoran sapi kita tampung.
Kita tampung, kita campur sama air.
Nanti dengan sendirinya dalam tampungan itu akan terjadi apa istilahnya kayak gas gitu loh. Seperti ini ya Pak ya? Ya.
Seperti ini. Seperti ini.
Seperti ini.
Coba boleh ditunjukin nggak, Pak? Ya.
Ini tak buka ya, Mbak ya. Ya.
Ini seperti ini, Mbak.
Ini dari kotoran sapi.
Kita tampung, kita campur sampai.
Masuk ke Hanya
Kotoran sapi dan air aja ya Pak ya?
Ini masuk ke penampungan.
Kita buat penampungan sedemikian rupa.
Ada tekniknya yang mungkin ya istilahnya tidak bisa saya jelaskan ke sini.
Tekniknya ke dalam ini.
Ada selang ini yang bisa nampung menyalurkan gas ke rumah.
Ke kompornya.
Ya, sampai ke kompornya.
Nah, ini ada pembuangan.
Secara otomatis kalau misalkan kita penuh, ini.
Ampas-ampas kotoran itu akan keluar ya, akan keluar.
Kedorong oleh gasnya tadi, Mbak. Ya.
Dengan sendirinya keluar, kedorong ke gasnya.
Gasnya bisa ke selang tadi, Mbak.
Nah, yang menemukan ini emang Bapak sendiri atau memang ada bantuan dari dinas gitu?
Seperti peralatannya juga.
Untuk peralatan ada bantuan dari dinas, Pak. Oh, iya.
Ya, untuk tekniknya yang lain itu sama teman-teman dari kelompok ya.
Nah, apakah teman-teman kelompok juga sudah memanfaatkan adanya biogas ini dari setiap kandang yang mereka miliki di rumah masing-masing?
Baru baru berapa tempat gitu loh.
Sekitar dua tempat lah.
Keinginan saya juga seperti tadi.
Bahwa ini bisa semua tempat, semua anggota saya bisa punya ini.
Jadi kembali lagi keterbatasan dana ya Pak ya?
Kalau misalkan nanti bisa, otomatis kan ya juga nilai ekonominya tinggi bagi.
Tidak cuma kita untung dari jual sapinya.
Tapi juga untung dari.
Kotoran sapinya.
Layaknya sebuah organisasi, keberadaan KTT Mekarjaya juga menjadi manfaat bagi warga sekitar.
Bersama anggota, KTT mendirikan perpustakaan mini di sebuah PAUD di desanya.
Buku-bukunya disumbang oleh para anggota.
Dan bisa dibaca siapa saja, termasuk orang tua yang tengah menunggu anak-anaknya pulang sekolah.
Misalnya pas jam makan sapi, jam 12 itu enggak kita dulu, tapi misalnya pas pergi nelpon rumah, sapinya udah makan belum gitu. Jadi yang nomor satu itu mesti sapi.

tapi misalnya saat pergi nelfon rumah sapinya sudah makan belum
Orang-orang yang memiliki keinginan, dedikasi, integritas untuk membantu membangkitkan masyarakatnya. Kemampuan kami.

Terbesar kedua sebanyak 1.275 ekor setelah Desa Babadan sebanyak 1.538 ekor sapi potong. Sahid mengklaim di tahun 2016 ini jumlah sapi dari Gunung Sari menjadi yang terbanyak. Berbagai pencapaian ini bisa diraih karena dukungan keluarga.
Jatuh bangun, tawa dan haru ada bersama keluarga saat semuanya mulai dirintis. Sosoknya yang penyabar serta penuh perhatian.
Inilah yang membuat jumlah anggota kelompok tani ternak Mekarjaya bisa bertambah menjadi 60 kepala keluarga. Bapak itu orangnya baik, penyayang, perhatian. Kalau sama anak-anak, kalau anak-anak minta apa selalu dituruti.
Ya, saya sangat mendukung ini, soalnya ada titik terangnya di sapi ini.
Jadi kelihatan hasilnya walaupun kecil.
Tidak banyak, tapi pasti.
Dia melihara di rumah dengan ya ini sedikit demi sedikit.
Selalu mengalami peningkatan walaupun tadinya melihara sapi tidak ada untungnya.
Tidak ada untungnya.
Soalnya nggak tahu milih sapi itu yang gimana, itu nggak tahu.
Jadi sering keliru, tapi itu hampir 2 tahun itu.
Hampir 2 tahun melihara sapi, gimana caranya itu perlu penyesuaian.
Dari cara beli, dari jenis sapinya.
Itu lama itu belajar itu.
Walaupun kayak gini saya juga iri, sekarang kan udah berhasil di sapi ya.
Dia sudah jatuh cinta sama sapi.
Jadi waktu kebersamaan sama anak-anak sama saya itu ya agak kurang.
Jadi misalnya pas jam makan sapi, jam 12 itu enggak kita dulu.
Tapi misalnya pas pergi nelpon rumah, sapinya udah makan belum gitu.
Jadi yang nomor satu itu.
Mesti sapi.
Tapi walaupun gitu enggak apa-apa.
Dia semangat, saya juga mendukung.
Memang cocoknya di bidang sapi.
Upaya Sahid demi membangun desanya kini membuat daerahnya makin dikenal.
Banyak warga desa lainnya yang ingin belajar tentang memelihara sapi yang baik.
Sahid juga berharap agar kelompok tani ternaknya bisa lebih mendapat perhatian di mata investor.

Bila semua petani sapi bisa menerapkan budidaya sapi potong yang benar,
Kebutuhan pangan daging nasional bisa cukup terpenuhi tanpa melakukan impor.
Tidak.
Tidak.